Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Kepala Bidang Gunung Api PVMBG Bapak Hendra Gunawan.
Selamat siang Pak Hendra. Pak Hendra, apa benar suara dentuman misterius ini bukan berasal dari aktivitas erupsi Gunung Anak Krakatau?
Ya, selamat siang. Terima kasih.
Perlu kami sampaikan bahwa seperti tadi disampaikan adanya erupsi sejak tadi malam.
Jadi kalau kita ikuti data-data yang kami peroleh, sejak 5 April itu sebetulnya sudah ada peningkatan.
Tapi sangat kecil sekali sehingga tidak memungkinkan untuk terjadinya erupsi yang besar dengan data yang kami ikuti sejak 5 April sampai tadi malam.
Tapi memang ada kenaikan hanya kecil.
Kemudian hal yang kedua, sudah kami konfirmasi sejak terjadi erupsi tadi malam.
Ke petugas pos yang ada di Banten.
Di Pantai Carita dan yang di Lampung, mereka tidak mendengar adanya suara dentuman.
Tapi mereka mengobservasi erupsi sedang terjadi.
Baik itu secara langsung maupun melalui CCTV yang dipasang di tubuh Gunung Anak Krakatau.
Oke, baik Pak Hendra, untuk status sendiri Pak, ini saat ini sebenarnya statusnya seperti apa sih Gunung Anak Krakatau ini?
Anak Krakatau masih level 2 ya, sejak April 2019.
Daerah ancamannya masih di dalam radius 2 km dari kawah Gunung Anak Krakatau.
Ya baik, kemudian berarti sekali lagi bisa dikonfirmasi bahwa dentuman yang banyak didengar oleh warga sekitar.
Halo Pak Hendra.
Ya baik Bapak, berarti mungkin sekali lagi mau saya tekankan bahwa dentuman yang didengar warga sekitar Jabodetabek tadi malam ini tidak ada hubungannya atau bukan.
Letusan anak Gunung Krakatau seperti itu ya?
Ya, posisi dari kami sulit untuk memberikan keterangan lebih lanjut ya.
Kalau kita ambil informasi dari pos Gunung Gede yang ada di Puncak Bogor dan di Gunung Salak, pos Gunung Salak di Bogor Sukabumi, mereka mendengar suara dentuman.
Yang di Gunung Gede, Puncak Bogor itu mendengar suara dentuman dari hujan petir sekitar pukul 22-an.
Sedangkan yang di pos Gunung Salak mendengar suara dentuman dari petir pukul 2 dini hari, tapi di pos cuaca cerah.
Jadi kemungkinan dari tempat lain suaranya di sekitar pos tapi ya.
Baik Pak Hendra, kemudian bagaimana Pak antisipasi dan juga penanganan yang dilakukan?
Apabila memang nanti dugaan-dugaan ini terkait dengan khususnya mungkin erupsi dari anak Gunung Krakatau terjadi, Pak.
Antisipasi tertentu?
Ya, jadi sejak 2019 peralatannya sudah diperkuat untuk monitoring di Gunung Anak Krakatau.
Baik itu melalui CCTV yang ada di pos maupun CCTV yang ada di tubuh gunung.
Sehingga kita bisa memonitor erupsi secara menerus dan real time.
Kemudian juga data deformasi sudah real time juga dan lurus.
Dan data kegempaan. Itu bisa saya pantau melalui tablet saya atau HP saya langsung.
Ya baik Pak Hendra, kemudian Bapak ini jika kita berandai-andai gitu Pak,
Misalkan suara dentuman tadi malam ini adalah misalnya suara efek dari gunung meletus.
Ini apakah ini sesuatu yang normal gitu misalnya?
Gunung yang meletus ini mengeluarkan dentuman yang cukup besar hingga terdengar di beberapa tempat di Jabodetabek, Pak Hendra.
Ya, itu yang memang masih jadi tanda tanya. Biasanya kalau letusan besar baru terekam jauh gitu. Ini.
Letusannya relatif kecil, tidak terdengar di pos yang terdekat, tapi terdengar di pos yang ada di Bogor Puncak gitu.
Itu yang masih menjadi pertanyaan.
Walaupun oleh petugas pos yang ada di Gunung Gede dan Salak, mereka mengidentifikasi sebagai.
Dentuman dari.
Tapi Pak Hendra, misalkan kita bicara soal misalnya dentuman ini adalah dari kondisi alam.
Ini apakah memungkinkan, Pak? Misalnya tadi sempat dikatakan juga ini akibat petir atau kilat.
Tapi memang bisa sebesar itu atau seperti apa sebenarnya?
Ya, jadi saya kebetulan tahun 2007 juga menyaksikan langsung di Pulau Anak Krakatau.
Saat erupsi ada dentuman.
Tapi itu memang sampai pulau-pulau lain itu tidak terdengar.
karena saya pada jarak tiga km dari sumber jadi memang berdentum
Kilo dari sumber, jadi memang berbuntung. Tapi itu letusannya cukup besar.
Yang tadi malam itu sebetulnya relatif miskin gas.
Itu yang masih jadi tanda tanya.
Untuk letusan mesin gas bisa terdengar sampai Depok memang jadi pertanyaan besar.
Oke, baik. Jadi ini belum diketahui apa penyebabnya dari suara dentuman tadi malam ya, Bapak.
Baik, Pak Hendra Gunawan, Kepala Bidang Gunung Api.
PVMBG, terima kasih atas waktunya untuk CNN Indonesia.